Presiden Partai Buruh Said Iqbal menyebut upah buruh ideal untuk wilayah Jakarta berada di angka 7 juta rupiah.
Hal ini disampaikan Said Iqbal di sela unjuk rasa peringatan Hari Buruh. Hari ini kita telah membuktikan
Menurutnya, angka 7 juta muncul berdasarkan hasil survei biaya hidup yang dilakukan Badan Pusat Statistik atau BPS.
Itu artinya upah minimum yang berlaku saat ini tidak cukup atau tidak mencukupi kebutuhan hidup para buruh.